Pemerintah dalam hal ini diwakili oleh Menkumham Yasonna Laoly dan juga Menpan RB Syafruddin.
Menyepakati sejumlah poin dalam revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Pemerintah memandang sistem pencegahan korupsi harus diutamakan.
Sementara kegiatan penindakan juga berjalan.
Menkumham membacakan pandangan Presiden atas revisi Undang-Undang KPK pada sidang paripurna pada hari ini.
Menurut pemerintah, sistem dari pencegahan dan penindakan korupsi dapat dilakukan efektif.
Tanpa mengabaikan hak asasi manusia.
Menkumham Yasonna Laoly menyampaikan pemerintah sepakat perlu adanya pembaharuan hukum atas Undang-Undang KPK.
Yasonna membacakan pokok materi revisi.
Di antaranya KPK merupakan lembaga eksekutif yang sifatnya tetap independen dan bebas dari pengaruh kekuasaan.
Pemerintah juga sepakat KPK bisa melakukan SP3.
Jika penyidikan kasus korupsi tidak selesai dalam waktu 2 tahun.
Soal penyadapan ini, pemerintah juga sepakat KPK harus meminta izin tertulis dari Dewan Pengawas.
Untuk itu perlu dilakukan pembaruan hukum.
Agar pencegahan dan pemberantasan tindak pidana korupsi berjalan secara efektif dan terpadu.
Sehingga dapat mencegah dan mengurangi kerugian negara yang terus bertambah akibat tindak pidana korupsi.
Pemberantasan korupsi dalam kegiatan pencegahan bukan berarti kegiatan pemberantasan tindak pidana korupsi diabaikan.
Justru adanya penguatan tersebut dimaksudkan agar kegiatan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam menjalankan tugas dan wewenangnya semakin baik dan komprehensif.
Pembaruan hukum juga dilakukan dengan menata kelembagaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan penguatan tindakan pencegahan sehingga timbul kesadaran kepada penyelenggara negara dan masyarakat.
Untuk tidak melakukan tindak pidana korupsi yang dapat merugikan keuangan negara.
Ya, seperti yang kita ketahui bersama, hari ini DPR mengesahkan revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2012.
Tentang KPK menjadi undang-undang.
Namun nampaknya ini bukan akhir karena masih ada beberapa landasan untuk masyarakat.
Ataupun instansi terkait menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Sudah terhubung bersama kami Lusius Karus, Ketua Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia.
Atau Formapi. Selamat malam Mas Lusius, apa kabar?
Selamat malam Mbak Hanum, kabar baik.
Baik, Mas Lusius, ini Anda menilai bahwa prosedur revisi UU ini melanggar ketentuan.
Dan bisa saja digugurkan di MK lewat uji materi atau judicial review begitu.
Detailnya seperti apa, Mas?
Ya, begini, proses pembahasan RUU KPK ini yang kita ketahui itu berlangsung sejak tanggal 5.

Ruu ini dibawa ke paripurna untuk disahkan sebagai RUU inisiatif.

Tanggal 5 September sampai tanggal 17 hari ini itu ada 12 hari dikurangi 4 hari Sabtu Minggu.
Berarti ada 8 hari, sangat singkat ya proses pembahasan.
Dan proses pembahasan yang sangat singkat ini saya kira mengabaikan banyak sekali tahapan.
Yang sebenarnya bisa dimaksimalkan oleh DPR dan pemerintah untuk mendapat masukan dari banyak pihak.
Misalnya, Presiden punya waktu sekitar 60 hari sebelum mengirimkan surpres ke DPR.
Untuk memulai proses pembahasan.
Tapi kali ini Presiden tidak menggunakan waktu yang begitu panjang.
Dia hanya membutuhkan satu hari untuk mengirimkan surprise gitu ya.
Selanjutnya surpres ini disambut oleh DPR dengan pembahasan super kilat.
Dan akhirnya hari ini disahkan dengan ada beberapa poin tadi yang disebutkan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Jadi padahal di DPR sendiri proses persiapan pembahasan revisi undang-undang itu punya tahapan yang cukup panjang.
Ada proses pembahasan pembicaraan di badan legislasi.
Dengan menghadirkan masyarakat untuk memberikan masukan.
Yang kali ini kemudian diabaikan begitu saja.
Padahal kita tahu sendiri gelombang penolakan, kritik dan lain sebagainya yang muncul di tengah ruang publik.
Itu secara telanjang disampaikan gitu ya di ruang publik.
Dan itu sama sekali tidak jadi bahan pertimbangan DPR bersama pemerintah.
Saya kira ini jadi sangat penting karena undang undang yang dihasilkan DPR bukan undang undang yang berlaku untuk mereka saja.
Atau untuk kepentingan mereka saja.
Ini undang-undang untuk seluruh rakyat Indonesia.
Jadi penting untuk kemudian melibatkan rakyat dalam proses pembicaraan.
Saya kira sih ini hal mendasar dalam demokrasi kita karena DPR tidak membawa dirinya sendiri.
Dia membawa rakyat yang dia wakili.
Sehingga ketika rakyat diabaikan, saya kira ada cacat substantif gitu di sana gitu dalam proses pembahasan.
Di samping cacat-cacat prosedur yang mereka lalui untuk sekedar menghasilkan RUU dalam waktu yang begitu cepat gitu ya.
Mas Lusius, ini seperti yang kita tahu juga bahwa kan pembahasan revisi UU KPK sejak resmi jadi usul inisiatif DPR hingga disahkan dalam rapat paripurna ini kan hanya berjarak sekitar 13 hari begitu.
Kan ini juga seperti kita tahu bahwa prosedur yang dilanggar ini nih revisi UU KPK yang dijalankan tanpa menjadi prioritas program legislasi nasional atau Prolegnas 2019 ya.
Ini berarti artinya DPR sudah melakukan pelanggaran syarat formal legislasi begitu?
Ya, kalau kita menguji dari tahap demi tahap sesuai dengan yang diatur dalam Undang-Undang MD 3, dalam Undang-Undang 12 2011 tentang tata cara peraturan perundang-undangan.
Kemudian tata tertib DPR, memang kalau kita periksa berdasarkan aturan-aturan itu ada ketidakkonsistenan proses atau tahapan yang dilalui oleh DPR sebelum memulai pembahasan revisi Undang-Undang.

Potensi pelanggaran itu bisa diuji.
Salah satunya misalnya saat ada orang nanti atau wakil publik yang mengajukan judicial review ke MK, saya kira prosedur yang diabaikan ini bisa jadi pertimbangan gitu ya.
Untuk menguatkan permohonan atau untuk meminta MK untuk membatalkan misalnya pasal pasal bermasalah.
Karena saya kira selama ini prosedur yang dimasukkan DPR dalam Undang-Undang MD 3.
Misalnya dalam tatip DPR, juga dalam undang.

Itu kan sudah menjadi aturan baku ya, yang menjadi undang-undang.
Jadi ketika itu dilanggar, saya kira itu pelanggaran jadinya gitu ya.
Tinggal kemudian siapa yang menentukan, memastikan pelanggaran ini.
Dan saya kira satu-satunya ruang itu ada di MK.
Oke, Mas, kalau menurut Anda selain terkait dengan revisi ini tidak masuk ke dalam prioritas Prolegnas 2019.
Prosedur apa lagi yang setidaknya bisa mungkin ada di instansi-instansi yang ingin memajukan ini ke judicial review.
Ataupun perorangan di luar sana yang menjadi catatan khusus.
Sebetulnya prosedur apa saja yang dilanggar dalam pensahan undang-undang ini?
Ya, saya kira yang lebih banyak akan diuji itu pasti bukan soal prosedurnya ini, tapi soal substansi.
Mungkin poin-poin yang hari ini disepakati dalam perubahan revisi Undang-Undang KPK.
Ini itu yang bisa diajukan judicial review ke MK.
Bahan pendukungnya saya kira itu bisa digunakan dari prosedur yang diabaikan oleh DPR.
Untuk menguatkan substansi yang diajukan di judicial review.
Pasal misalnya soal pembentukan dewan pengawas itu mungkin bisa diuji ke Mahkamah Konstitusi.
Saya kira gitu ya. Ketika misalnya dia diberikan kewenangan sebagai pihak yang harus dimintai izin oleh komisioner.
Sebelum melakukan penyadapan.
Ini artinya ada dua apa gitu.
Institusi atau ada dua apa gitu ya, pimpinan di KPK yang punya hak, yang sama-sama punya hak eksekutif, punya hak eksekusi gitu ya.
Independensi komisioner menjadi hilang dalam melakukan penegakan korupsi.
Ketika proses untuk itu harus melalui izin dari institusi lain seperti dewan pengawas ini.
Saya kira itu melanggar prinsip independensi lembaga KPK dan untuk itu.
Perlu diuji ke Mahkamah Konstitusi untuk memastikannya gitu ya.
Mas Lusius, ini juga koalisi masyarakat sipil, rekan-rekan kita di sana rencananya juga.
Tengah menyiapkan begitu materi judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Dan juga melaporkan upaya pelemahan KPK ini bahkan sampai ke Sekjen PBB.
Apakah hal ini sepertinya juga akan diikuti banyak instansi pegiat anti korupsi lainnya menurut Anda?
Saya kira ya, kita pegiat anti korupsi ini kan pada kaget hari ini gitu ya.
Begitu cepat disahkan sehingga.
Belum ada waktu untuk konsolidasi menyiapkan langkah-langkah ke depannya.
Salah satu yang sudah mulai dipikirkan menempuh jalur konstitusi dengan mengajukan judicial review ke MK.
Hanya pasal-pasal apa yang kemudian dijadikan bahan uji materi itu.
Saya kira masih perlu dilakukan pembicaraan beberapa hari ke depan gitu ya.
Oke, yang terakhir berarti Mas Lusius, kita semua satu suara, Indonesia satu suara.
Artinya perjuangan masyarakat untuk membela KPK memang belum bisa dihentikan ya?
Atau yang paling tepat, perjuangan kita untuk melawan korupsi itu belum relevan untuk dimatikan.
Sehingga pembunuhan KPK atau pengkerdilan KPK itu jadi salah satu musuh kita untuk kita perjuangkan gitu ya kekuatannya.
Baik, Mas Lusius Karus dari Formapi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected.